Gagal merampas dompet seorang wanita, seorang jambret di Probolinggo babak belur dihajar massa.
Beruntung polisi cepat datang ke TKP untuk mengamankan pelaku dari amuk massa.
Suasana mencekam terjadi saat seorang jambret menjadi bulan-bulanan warga di Jalan Desa Patemon, Kabupaten Probolinggo, Kamis siang.
Dalam rekaman itu, warga yang kesal terus melayangkan pukulan hingga pelaku masuk ke mobil polisi.
Kejadian berawal saat pelaku FF, warga Desa Bulu, Kecamatan Kraksaan, merampas dompet milik Desita Lusiana, warga Desa Asembagus, saat mengendarai motor di Jalan Patemon.
Namun tiba-tiba pelaku mengambil dompet korban yang diletakkan di jok motor depan.
Melihat dompetnya dibawa kabur, korban berteriak dan langsung mengundang perhatian warga serta pengendara lain.
Dari tangan pelaku, polisi menyita motor metik yang dikendarai pelaku dan dompet korban.
Pelaku diketahui merupakan komplotan jambret dengan target ibu rumah tangga di Probolinggo.
Anggota melakukan patroli, mendapat informasi bahwa ada pelaku kejahatan lari ke wilayah Krejingan.
Sehingga kita saling komunikasi antara perangkat desa dan berhasil diamankan, dicegah di daerah Patemon. Untuk.
Tanggungjawabkan perbuatannya, pelaku dijerat pasal 365 KUHP dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.